Ini tidak menyangkut agama karena memang merupakan suatu kebudayaan dan mulai dirayakan di hari pertama bulan kalender Tionghoa. Ya.
Dan untuk membahas lebih jauh lagi mengenai Imlek, apa makna dan juga toleransi di Indonesia,
Sudah bersama kami Bapak Mahapandita Utama Suhadi Senjaya, tokoh Tionghoa sekaligus juga Ketua Umum Parisada Buddha Dharma Nichiren Shoshu Indonesia atau NSI.
Kita hadirkan bersama.
Langsung kita Silakan Pak Suhadi.
Gongxi. Gongxi Facai, selamat datang, selamat merayakan Tahun Baru Imlek.
Wah, ini pagi-pagi kita udah kedatangan narasumber. Ini gimana Pak, perayaan Imlek di keluarga seperti apa? Ada tradisi khusus kah?
Ya, tentu kita sebagai warga negara Indonesia keturunan Tionghoa, ya secara turun-temurun memang merayakan ini sebagai satu tradisi.
Sehingga pagi-pagi sudah.
Saling menyapa begitu dan mengucapkan selamat seperti itu.
Langsung begitu rame berarti di rumah ya, Pak ya?
Di rumah ya.
Ya, kita tahu Imlek sendiri ini memiliki sejarah panjang begitu ya Pak di Indonesia.
Dan terkait juga dengan perayaan Imlek secara garis besarnya kita ingin mengetahui.
Bagaimana sebenarnya makna dari
bagaimana makna dari imlek itu sendiri
Dan juga mungkin pengalaman Pak Suhadi sendiri begitu melihat Imlek yang dulunya seperti apa dan juga hingga saat ini begitu.
Ya, jadi memang Imlek ini kita coba kaji secara lebih teliti ya.
Im itu artinya bulan.
Jadi ini dari aksen Hokkien.
Lek itu penanggalan.
Jadi ini penanggalan bulan.
Kalau dalam aksen Mandarin ini adalah Yingli.
Jadi di dunia ini ada dua kalender yang umum.
Satu kalender bulan atau lunar kalender.
Satu lagi adalah kalender Yangli.
Jadi kalau kalender matahari itu adalah kalender Masehi yang kita pakai.
Kalender Islam, kalender Tionghoa itu juga memakai kalender bulan.
Jadi di Tiongkok sendiri.
Ini kalender juga dipakai untuk pertanian.
Karena di sana kan umumnya pertanian.
Sehingga untuk bercocok tanam membutuhkan kalender yang akurasinya itu bagus lah.
Nah, oleh karena itu Imlek ini hari ini adalah tahun baru.
Tahun baru menurut.
Ya, menurut kalender lunar.
Jadi ini hari adalah tanggal 1 bulan 1 dan tahun baru.
Nah, ini secara makna daripada perhitungannya itu sendiri.
Nah, kemudian tentu karena di Tiongkok itu ada 4 musim.
Ini hari adalah hari pertama musim semi.
Maka itu disebut juga Chun Jie. Blooming ya.
Chun itu semi, Jie itu adalah musim.
Musim semi, hari pertama musim semi.
Musim semi kan musim yang paling indah.
Indah ya, semuanya baru.
Berkembang, bermekaran.
Tadinya dingin gitu kan.
Maka mereka merayakan dengan segala kegembiraannya.
Di rumah masak enak dan lain sebagainya.
Yang dari kota pulang kampung dan.
Sama lah seperti tradisi Lebaran di kita.
Nah, kemudian di Indonesia sendiri, warga keturunan Tionghoa ini kan sudah punya sejarah ribuan tahun juga.
Kita datang sini itu kan udah 1000 tahun lebih.
Nah, tentu tradisi ini dibawa ke sini.
Tapi tahun 67 itu ada Kepres nomor 14.
Itu di sana ada pembatasan untuk agama, kepercayaan dan adat istiadat daripada orang-orang keturunan Tionghoa.
Sehingga waktu itu baik agama, ya agama yang dianggap punya afiliasi ke Tiongkok itu tentu agama Konghucu.
Sehingga waktu itu Konghucu maupun adat istiadat.
Tionghoa itu dibatasi.
Dan itu hanya bisa dilaksanakan di rumah-rumah.
Sehingga waktu itu nggak ada tuh barongsai.
Ya, dari tahun 67 sampai tahun 2000.
Tahun 2000 Gus Dur presiden kemudian menerbitkan Inpres kalau nggak salah nomor 6 kalau nggak salah.
Kemudian dinyatakan bahwa Inpres atau Kepres nomor 14 itu dicabut.
Nah, sejak itu mulai ada lagi perayaan Imlek.
Padahal sebenarnya Imlek sendiri itu tidak merefer ke agama begitu kan.
Ini adalah kebudayaan.
Jadi Imlek itu bukan hari raya keagamaan.
Dan itu ada kepresnya.
Itu ditandatangani oleh Ibu Megawati.
Di sana dikatakan bahwa Imlek adalah hari raya tradisi dari orang-orang, bahwa tahun baru Imlek merupakan tradisi masyarakat Cina.
Ya, waktu itu masih disebut Cina.
Kalau sekarang kan Tionghoa.
Yang dirayakan secara turun-temurun di berbagai wilayah Indonesia.
Ini salah satu pertimbangannya.
Nah, kemudian keputusannya itu adalah menetapkan Imlek sebagai hari nasional.
Ya, sehingga dengan demikian jelas bahwa hari raya Imlek itu bukan hari raya keagamaan.
Tapi hari raya daripada adat istiadat orang-orang keturunan Tionghoa.
Saya merayakan juga.
Ada teman kita yang beragama Konghucu.
Dia merayakan juga.
Yang beragama Kristen merayakan juga.
Yang beragama Katolik merayakan juga.
Yang Muslim keturunan Tionghoa juga merayakan.
Berarti memang Imlek ini merupakan tradisi ya Pak?
Dan tidak berarti tidak dimiliki oleh suatu agama tertentu gitu.
Jadi memang ini tradisi orang keturunan Tionghoa.
Jadi menurut saya ini malah bagus.
Ya, sehingga dengan merayakan Imlek ini kita melintasi agama.
Jadi yang kita rayakan di sini itu adalah kebersamaan karena kita setradisi.
Kalau kita kan biasa melihat Imlek itu perayaannya pagi-pagi ada sembahyang begitu ya Pak.
Bagaimana dengan agama-agama lain yang juga merayakan Imlek begitu maksudnya?
Tentu dengan cara agamanya sendiri-sendiri.
Kalau saya yang Buddha.
Nanti di rumah di samping sembahyang di depan altar Buddha.
Nanti malam secara khusus kita juga di wihara saya di Nichiren Shoshu.
Saya kan dari aliran NSI, Nichiren Shoshu Indonesia.
Itu juga merayakan.
Merayakan berdasarkan Saddharma Pundarika Sutra.
Itu memang saran muda, apa pun kita bisa melakukan.
Yang penting berdasarkan Sadharma Pundarika Sutra.
Kita mensyukuri itu.
Ya, bahwa kita orang keturunan Tionghoa diberikan sebuah hari raya oleh pemerintah.
Nah, oleh karena itu pensyukuran yang paling mendasar itu adalah melalui doa.
Sesuai dengan keyakinan masing-masing.
Kemudian atas dasar doa ini kita harus lakukan sesuatu yang terbaik.
Paling nggak memunculkan rasa ingin rukun juga.
Dengan saudara-saudara kita yang lain.
Yang beda agama.
Kemudian juga kita semakin cinta kepada tanah air.
Kemudian apa yang kita bisa lakukan untuk meningkatkan kualitas diri.
Supaya kita bisa berbuat lebih banyak untuk tanah air.
Jadi intinya berbuat lebih baik daripada tahun sebelumnya.
Betul, berarti memang doa yang dibalut dengan tradisi ya Pak ya.
Nah, tentunya kita akan berbincang-bincang lebih jauh lagi terkait Imlek.
Dan sejarahnya dan juga bagaimana sih serba-serbi uniknya.
Sesaat lagi hanya di After 10.
Baik, kita kembali lagi membahas mengenai Imlek.
Kalau tadi juga di Surabaya itu ada Masjid Cheng Ho ya.
Itu gimana pendapatnya Pak Suhadi sendiri?
Ya, Cheng Ho itu kan salah satu jenderal.
Laksamana yang pintar sekali dari Tiongkok.
Kemudian tapi dia muslim.
Jadi ketika dia membawa armadanya yang begitu banyak.
Mengarungi lautan besar itu ke mana-mana dia membawa kedamaian.
Dan menyebarkan agama Islam.
Nah, salah satunya itu mampir di Indonesia.
Semarang, Surabaya seperti itu.
Jadi melalui Cheng Ho ini saya kira juga penyebaran atau siar agama Islam itu sampai ke mana-mana.
Iya, jadi itu dia tadi, bukan karena agamanya begitu ya, tapi
Ini adalah budaya begitu.
Tradisi ya memang.
Nah, Akulturasinya juga tadi terasa sekali ya, barongsai.
Nah, itu kan berarti membuktikan bahwa akulturasi kebudayaan itu terjadi.
Berdampingan dengan damai.
Maka itu saya kira kita kan juga punya satu syuro.
Karena nanti satu waktu ketika satu suro ada barongsai kan bagus juga.
Ya, ada sehingga sekarang budaya Indonesia ini kan budaya setempat atau budaya asli.
Kemudian kita juga masukkan budaya-budaya lain yang bagus.
itu menjadi budaya
Itu menjadi budaya Indonesia.
Ini kan kebijakan kita seperti itu sekarang.
Sehingga budaya-budaya Tiongkok atau budaya-budaya Tionghoa yang bagus kan kita bisa masukkan.
Semua di makanan seperti tadi siomay.
Itu kan budaya Tiongkok.
Tapi sekarang sudah diterima menjadi makanan kita.
Bakso juga ya Pak?
Semua suka bakso.
Ya, dari kecil sampai tua semua suka bakso.
Tapi ini sudah menjadi bagian dari budaya kita.
Ya, itu semua adalah hal-hal yang saya kira bisa mengayakan, memperkaya kita punya budaya.
Saya kira seperti itu pendirian kita.
Nah, kalau itu tadi makanan secara umum ya.
Ngomongin makanan jadi langsung lapar nih. Nah,
Tapi kita kembali berbicara mengenai Imlek nih Pak.
Kan Pak Suhadi, seperti yang kita tahu Imlek itu banyak sekali makanan yang disajikan.
Dan itu sebagai bagian dari tradisi.
Tapi ada nggak sih Pak makna atau
Macam filosofi dari setiap makanan yang disajikan pada Imlek ini.
Ya tentu makanan Chinese itu atau makanan Tionghoa itu memang punya sejarah yang panjang.
Ya, itu sudah punya sejarah 5.000 tahunan.
Sehingga pada dasarnya itu merupakan makanan yang diramu sedemikian rupa dengan konsep keseimbangan.
Keseimbangan antara yin dan yang.
Sehingga dengan demikian tentu makanan-makanan itu ada filosofi-filosofinya.
Nah, oleh karena itu yang paling penting adalah makanan itu di samping punya filosofinya juga merupakan perpaduan yang sehat.
Karena dia seimbang antara unsur im dan unsur yang.
Artinya unsur im itu adalah unsur yang dingin, yang itu unsur yang panas.
Perpaduan ini menjadi sebuah makanan yang seimbang.
Makanan yang sehat.
Itu dasar pemikiran daripada masakan Chinese.
Kalau dari jumlahnya sendiri Pak, kadang-kadang kan ada nih tidak boleh jumlah 3 gitu.
Harus 8. Nah, itu seperti apa, Pak? Itu seperti apa, Pak?
Saya kira itu tidak menjadi sebuah apa namanya itu, tidak menjadi sebuah apa namanya itu.
Tidak, itu tradisi saja, legenda lah.
Jadi sebetulnya kalau saya seorang Buddhis, semua jumlah bagus.
Satu bagus, tiga bagus, lima bagus, 13 pun bagus.
Karena memang makanan itu sejatinya merupakan simbol rezeki keberkahan ya Pak ya bagi umat.
Saya kira semua bangsa menganggap begitu.
Ya. Kalau di agama Buddha ada tiga harta kita.
Pertama itu adalah harta jiwa.
Harta badan dan harta benda.
Terus kemudian kita juga memahami Buddha mengajarkan kepada kita di antara harta benda itu adalah makanan salah satunya.
Jadi harus dijaga begitu ya.
Ya, sebab kita bisa memperpanjang usia itu karena makanan.
Nah, oleh karena itu makanan itu merupakan harta pusaka kita.
Nah, oleh karena itu.
Indonesia juga begitu banyak aneka ragam makanan.
Dan juga dibuatnya juga sedemikian banyak kesungguhan hati yang tercurah di dalam coba bikin rendang.
Berapa jam itu olah.
Oh iya, betul Pak.
Itu pengalaman gitu ya.
Iya betul Pak, itu lama.
Di situ kesungguhan hatinya masuk, makanya rasanya enak.
Kalau makanan yang dibuat dengan sepenuh kesungguhan hati pasti rasanya juga istimewa.
Sudah mendunia ya Pak.
Makanan terenak katanya.
Makanan terenak katanya.
Nah, betul sekali.
Nah Pak, kalau tadi kita berbicara makanan dan mengenai tradisi Imlek.
Sekarang kita ingin berbicara mengenai masalah intoleransi.
Seperti yang kita ketahui bersama baru-baru.
Ya, itu penting sekali untuk kita soroti bahwa baru-baru ini memang ada kejadian yang sebagai bentuk intoleransi di Indonesia.
Dan bagaimana kalau Pak Suhadi menyikapinya, seperti apa?
Dan bagaimanakah kita harusnya menjaga kerukunan dan sikap saling toleransi.
Khususnya di Imlek kali ini, Pak.
Pertama tentu saya harus mengemukakan bahwa agama itu semua agama baik.
Agama adalah membawa kebaikan.
Jadi kalau kita tidak melakukan kebaikan, sebetulnya kita tidak menjalankan agama.
Nah, kalau kita melaksanakan ajaran daripada agama yang kita yakini.
Mestinya kita menjalankan kebaikan.
Karena semua agama mengajarkan kebaikan.
Nah, oleh karena itu.
Kalau kita sungguh-sungguh menjalankan ajaran agama kita.
Kemudian Ila menjalankan juga ajaran agamanya yang diyakini.
Begitu juga Fani menjalankan agama yang diyakini.
Pasti kita bisa rukun.
Karena semua ajaran agama mengajarkan kerukunan.
Di Buddha, doa kita itu semoga semua.
Makhluk hidup berbahagia.
Di Muslim, semoga semua berkah itu memberkahi seluruh alam semesta gitu. Ya.
Memberkahi seluruh alam semesta.
Oleh karena itu kalau udah seluruh alam semesta kan termasuk semua umat manusia yang berbeda agama juga termasuk itu.
Oleh karena itu, saya kira ini landasan untuk kita itu berpikir.
Bahwa kita itu adalah bisa hidup karena ada orang lain.
Di kamu ada aku, di aku ada kamu.
Jadi kita nggak bisa hidup tanpa orang lain.
Nah, landasan filosofi seperti ini tentu harus menjadi landasan filosofi di dalam kehidupan kita sehari-hari.
Nah, kemudian dalam kaitannya dengan toleransi tadi.
Jadi menurut saya sebenarnya toleransi saja juga tidak cukup.
Toleransi itu kan masih ya aku toleran lah sama kamu gitu.
Ya, karena mungkin aku lebih besar sedikit, lebih kuat ya, maka itu aku toleransi lah atas kamu.
Sebenarnya tidak itu.
Bangsa kita itu sebuah keluarga besar.
Ya, keluarga besar yang terdiri dari sekian puluh ribu pulau.
Ribu sekian pulau.
Sukunya juga ada sekian ratus.
Bahasanya juga ada sekian ratus.
Nah, kita bisa hidup berdampingan sejak dulu.
Dari zaman Sriwijaya, dari zaman Majapahit sampai sekarang.
Karena kita memang sepenuhnya bisa menerima.
Ya, bisa menerima.
Umpama kita tuh keluarga besar ya.
Ada 10 anggota keluarga besar.
Mungkin lain-lain agamanya.
Baik, jadi bukan hanya toleransi saja, namun kita harus saling menerima.
Baik, terima kasih Pak Suhardi.